Sebagai gelaran olahraga multi event khusus untuk para atlet penyandang disabilitas,
Sejumlah fasilitas dan sarana di ASEAN Para Games di Solo ini tentu harus dipersiapkan secara khusus.
Salah satunya adalah fasilitas transportasi dari dan menuju tempat venue pertandingan.
Khususnya untuk para atlet pengguna kursi roda yang pastinya membutuhkan akses dan space khusus.
Untuk bisa menaiki mobil yang sudah disediakan panitia.
Di ASEAN Para Games 2022 di Solo, fasilitas transportasi untuk para atlet penyandang disabilitas.
Didukung langsung oleh Kementerian Perhubungan.
Salah satunya adalah dengan menyediakan 65 unit mobil minibus yang sudah dimodifikasi khusus untuk pengguna kursi roda. Kalau menurut Mas Taryoko sendiri, gimana fasilitas ini, Mas? Fasilitasnya luar biasa, nyaman sekali.

Kita memang harus dibantu naik turunnya dan itu sudah sangat membantu buat kami pengguna kursi roda.
Kalau suasana di mobilnya emang ini dibikin ya Mas, railing ini?
Iya, jadi ini untuk pegangan kita.
Suatu waktu ada hal yang tidak diinginkan oleh supir yang rem mendadak atau apa.
Kalau nggak ada pegangan ini kita bisa ke depan atau jatuh ke belakang gitu.
Memang standarnya itu seperti ini ya?
Dan kita disiapkan seperti ini buat safety kursi roda.
Itu ke mana nih, Mas?
Ini diikat ke.
Ban biar kursi roda nggak goyang.
Para atlet dari negara tetangga pun juga merasa sangat terbantu.
Dengan fasilitas bagi penyandang disabilitas di ajang ASEAN Para Games Solo.
Alhamdulillah, pendapat saya begitu bagus.
Semua tempat ada kemudahan untuk semua orang berkerusi roda.
Tempat pun disediakan orang.
Orang pun tolong membantu untuk para atlet.
Selain 65 unit mobil minibus khusus pengguna kursi roda,
Panitia pelaksana ASEAN Para Games juga menyediakan 65 bis medium.
Untuk penyandang disabilitas lain yang tidak menggunakan kursi roda.
Persiapan ini semua berdasarkan pengalaman menggelar ASEAN Para Games 2018 di Jakarta.
Dan Peparnas 2020 di Papua.
Modifikasinya kan ini semua bantuan dari Kemenhub.
Inspirasinya waktu di PON di Papua, kalau nggak salah loh.
Peparnas ya kalau nggak. Itu.
Itu mungkin inspirasinya itu.
Jadi mereka sudah mendesain sedemikian rupa.
Kalau dulu di Papua kan informasinya elf yang agak tinggi.
Nah, sekarang Hiace itu agak rendahan.
Harapannya, fasilitas transportasi untuk para penyandang disabilitas ini.
Tak hanya ada saat event besar seperti ASEAN Para Games saja.
Namun juga di transportasi umum yang bisa digunakan masyarakat penyandang disabilitas.
Wisnuaji, Fajar Ahmad, Solo, Jawa Tengah.